Kamu cantik banget sekarang. Kamu benar-benar cantik. Iya.
Dan kamu bener-bener dekil. Sana mandi. 2 jam lagi tuh akad nikah kita udah mau mulai, Mil. Sana mandi. Juli.
Mungkin kamu akan benci sama aku seumur hidup kalau mendengar aku akan ngomong ini. Buka pintunya, sayang. Mil, ini aku, Mil. Milo, nak, buka pintu, nak. Ada yang ingin
Kami bicarakan, Nak. Mil? Ya ampun, ini ada apa lagi sih? Aku bukan laki-laki sejati lagi.
Ya Tuhan, tolong beri hamba petunjuk, Tuhan.
Apa yang harus hamba lakukan?
Gimana dengan nasib Juli?
Aku gak akan bisa jadi suami yang terbaik untuk dia.
Maaf, tapi menurut Mama, Milo mungkin membutuhkan waktu untuk sendiri.
Dia nggak mau ketemu sama aku, Ma.
Ada apa sih sebenarnya?
Biasanya memang kalau dia itu ada masalah, dia ingin menyelesaikan sendiri.
Semoga saja masalahnya.
Dia hadapin ini cepat selesai dan dia bisa cepat keluar kamar.
Kamu buka pintunya dong, Mil. Kita omongin baik-baik ya.
Mil, apa pun yang dokter omongin gak akan menghilangkan cinta kita, sayang.
Milo tuh hanya butuh waktu sedikit.
Lagi. Lebih baik sekarang kamu pulang, kamu istirahat.
Kalau aku harus membuktikan betapa besar cintaku terhadap Julie,
Aku rela melakukan apa pun.
Rasa sakit ini nggak ada apa-apanya dibanding kalau aku harus kehilangan dia.
Loh, kok kalian pada ngumpul di sini begini?
Kami mau bicara serius sama kamu.
Milo udah keluar kamar.
Jadi dari tadi siang sampai sekarang Milo belum makan.
Mama sudah berusaha menaruh makan di depan kamarnya.
Dan Mama juga udah berusaha memujuk dia untuk keluar dari kamar.
Ya, Papa pikir seenggaknya kamu bisa menunda pernikahan ini.
Semua masalah pasti ada jalan keluarnya, Pak.
Iya, Papa tahu, tapi kamu harus realistis.
Kamu harus lihat apa yang ada.
Milo nggak mungkin di kamar terus, Pa.
Pasti dia akan keluar kok.
Dan aku yakin dia pasti akan keluar sebelum upacara pernikahan dilaksanakan.
Jul, Bapak ngerti.
Pernikahan ini berarti segalanya buat kamu.
Tapi apa kata Kang Prayoga dan Teh Diana, itu ada benarnya.
Aku percaya Milo gak akan pernah mengecewakan aku.
Dari dulu dia nggak pernah mengecewakan aku.
Dan sampai sekarang pun belum.
Gak ada alasannya Milo untuk gak menikah.
Nggak ada sama sekali.
Kalian dengar sendiri kan kata dokter Bram?
Kalau Milo nggak menderita penyakit yang membahayakan nyawanya.
Jul, Bapak kagum dengan keteguhan hati kamu.
Dan Bapak juga nggak akan melarang kamu untuk terus dengan semua rencana kamu.
Aku selalu percaya, Pak.
Cinta pasti akan menemukan jalannya.
Dan aku yakin Milo nggak mungkin membiarkan aku berdiri sendiri di pelaminan.
Ya, sekarang semua keputusan ada di tangan kamu.
Dan kami percaya.
Kamu pasti bisa membujuk Milo untuk keluar dari kantor.
Makasih, Pak.
Cantik banget.
Semuanya udah siap?
Milonya aja sih yang belum.
Belum ada kabar.
Dan kata mereka, Milo belum keluar dari kamar, Mbak.
Aku yakin pasti sekarang dia lagi siap-siap.
Dan sebentar lagi.
Juga datang kok.
Aku juga berharap kayak gitu, Mbak.
Aku juga ikut bahagia.
Makasih ya, Al.
Lihat aja ya permainan berikutnya.
Kamu gak perlu minta maaf, Mil.
Gak sama sekali.
Ini kan hari bahagia kita berdua.
Kamu cantik banget sekarang.
Kamu benar-benar cantik.
2 jam lagi tuh akad nikah kita udah mau mulai.
Mungkin kamu akan benci sama aku seumur hidup.
Kalau mendengar aku akan ngomong ini.
Aku nggak bisa menikah dengan kamu.